Kita ke informasi pertama, Satreskrim Polres Cianjur menangkap 5 orang pria yang diduga sedang berpesta seks di sebuah villa di kawasan Cipanas Puncak, Cianjur, Jawa Barat.
Selain menangkap para pelaku, polisi juga mengamankan barang bukti berupa minuman keras, alat kontrasepsi, handbody, obat kuat, dan pakaian dalam.
Indonesia adalah satu dari puluhan negara di dunia yang memberi sanksi bagi kegiatan atau perilaku homoseksual.
Tim Garuda Satuan Reskrim Polres Cianjur, Jawa Barat, menangkap 5 orang pria yang diduga pelaku seks sesama jenis.
Mereka adalah AA berusia 50 tahun warga Bali, AR, DA, DS, dan US yang kesemuanya warga Cianjur.
Para pelaku disergap polisi saat berpesta seks di sebuah villa di kawasan Cipanas, Puncak Cianjur, Jawa Barat.
Salah seorang yang turut ditangkap polisi mengaku berkenalan dengan penyuka sesama jenis lainnya melalui aplikasi internet.
Lewat aplikasi itu mereka membuat janji untuk bertemu di villa. Tinggal di mana? Di Bali. Di sini tinggal di mana? Di sininya di Bandung. Di Bandung. Nah, terus dalam rangka apa di Cianjur? Lagi ada acara. Ini sama ini kenal? Ya, kenal baru di.
Penangkapan kelima pelaku berawal dari informasi masyarakat mengenai pesta seks sesama jenis di Villa Green Apple, Cipanas.
Polisi yang mendapat informasi pun langsung bergerak.
Dan tadi malam kita mendapatkan salah satu komunitas LGBT atau gay di situ yang sudah janjian untuk melaksanakan pesta seks di salah satu villa di situ, Green Apple di Blok F.
Dari tangan para pelaku, polisi mengamankan barang bukti berupa alat kontrasepsi, minuman keras, handphone, dan obat kuat.
Polisi menjerat kelima pelaku dengan UU pornografi dengan ancaman hukuman pidana 10 tahun penjara.
Menurut laporan kantor berita Deutsche Welle Jerman, Indonesia termasuk satu dari 17 negara yang menolak hak-hak LGBT.
Dimasukkan ke dalam agenda strategi pengembangan kota Perserikatan Bangsa-Bangsa yang dikenal sebagai New Urban Agenda.
Sampai saat ini, di 76 negara hubungan sesama jenis masih diancam sanksi hukum.
Sementara di 7 negara lainnya, homoseksualitas bahkan diancam dengan sanksi hukuman mati.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.